Pembongkaran Jalan Prada di kawasan Pakuwon Mall Senin siang berlangsung ricuh.
Puluhan warga yang menolak pembangunan jalan bentrok hingga saling pukul dengan petugas Satpol PP.
Kericuhan antara warga dan petugas Satpol PP Kota Surabaya ini pecah ketika petugas mencoba
Membubarkan aksi warga yang blokade pembangunan jalan di depan Pakuwon Mall, Jalan Prada Indah, Surabaya, Senin siang.
Warga yang menolak pembangunan jalan berusaha menghadang para pekerja dengan membentangkan spanduk dan material di tengah jalan.
Warga yang tersulut emosi bahkan menantang petugas agar menghentikan pengurukan dan pembongkaran paving.
Akibatnya aksi saling dorong dan pukul antara beberapa warga dengan petugas Satpol PP.
Untuk meredam kericuhan, petugas TNI dan kepolisian turun tangan dengan memisahkan kedua belah pihak. Kalau
Memang betul jalan ini dibuat, maka rumah-rumah mereka minta untuk dibebaskan. Ya, dibebaskan karena melihat dari sisi geografis memang mereka posisinya terjepit. Aksi penolakan pembangunan jalan raya di depan Supermall PTC ini dikarenakan
Masih ada 15 bangunan rumah warga belum dibebaskan.
pembangunan jalan raya di depan supermall ptc ini dikarenakan masih ada lima belas bangunan rumah warga belum dibebaskan
Pembebasan lahan dan bangunan warga akan dilakukan secara bertahap dan saat ini masih dalam proses.